Dan kita akan kembali menghubungi produser lapangan Heranov Al Bashir.
Untuk mengetahui suasana terbaru di Bali Nusa Dua Convention Center. Untuk menjadi Ketua Umum Partai Golkar, tentu jabatan yang diberikan saya akan pertanggungjawabkan kepada kader-kader.
Indonesia DPD 1, DPD 2, dan juga kepada seluruh rakyat Indonesia. Dan saya tentu terima kasih khususnya kepada istri saya yang sudah mewakafkan diri saya kepada Partai Golkar.
Dan dengan ada ini tentu saya melihat apa yang sudah dilakukan oleh Saudara Ade Komarudin.
Ini tentu ini sangat membanggakan.
Saya hormat dan bangga karena orang ketua DPR memberikan contoh.
Baik kepada masyarakat Indonesia dan juga memberi contoh.
Partai Golkar yang hadir maupun yang ada di seluruh Indonesia.
Yang kebetulan melihat acara ini.
Pak Ade Komarudin tetap menjadi ketua DPR nanti Pak setelah Bapak menjadi ketua umum?
Ya, ini tentu masalah ini kan sudah dilakukan ya.
Kita tentu ini langkah-langkah yang awal ini tentu sudah menjadi contoh ya.
Kita lihat kinerjanya juga selama ini baik ya.
Kita mudah-mudahan ini bisa berlanjut.
Apa yang dilakukan langkah-langkah ini untuk memberikan sumbangsih kepada kepentingan bangsa dan negara.
Dan tentu saya memberikan apresiasi yang besar kepada Saudara Ade Komarudin.
Yang telah besar hati dan berkorban untuk kepentingan lebih jauh.
Kepentingan bangsa dan negara khususnya yang ada di keluarga besar Partai Golkar.
Apakah Bapak nanti mengakomodir 6 caketum yang kalah ini, Pak?
bapak akan beranggur semua dalam kepentingan

Ya, saya melihat bahwa kader-kader dari 7 kandidat yang ada adalah mereka-mereka sosok yang mempunyai visi, misi, dan punya kelebihan yang luar biasa.